Ya, banyak cara dilakukan ibu-ibu rumah tangga untuk menghilangkan kejenuhan.
Seperti yang dilakukan warga Pasuruan, Jawa Timur.
Agar tidak bosan dengan rutinitas sehari-hari,
Mereka menggelar lomba tangkap bebek.
Keceriaan muncul saat sejumlah peserta kesulitan menangkap bebek.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Lomba tangkap bebek ini dilangsungkan di Sungai Complong, Desa Seladi.
Kecamatan Kejayan, Pasuruan, Jawa Timur.
Peserta kali ini dikhususkan untuk ibu rumah tangga saja.
Dan dibatasi tiga orang sekali bebek dilepas ke sungai.
Tiga peserta yang sudah bersiap di tengah sungai.
Langsung berlomba-lomba bebek terlebih dahulu.
Begitu bebek dilepaskan panitia.
Keseruan pun tersaji saat ketiga peserta dibuat kebingungan.
Karena bebek menyelam hingga tak terlihat peserta.
Terus ini rencana mau dibawa ke mana ini, Bu?
Apa? Kasihan.
Susah tapi Bu ya.
Tujuan diadakan lomba tangkap bebek ini selain sebagai hiburan bagi ibu rumah tangga.
Agar tidak jenuh dengan rutinitas di dapur saja.
Juga untuk menjalin persaudaraan dan kerukunan antar peserta.
Melihat antusiasme peserta dan warga yang menonton lomba.
Rencananya, lomba tangkap bebek ini akan digelar tiap 3 bulan sekali.